Sementara itu, eksekusi paksa ratusan pencari suaka yang nekat bertahan hingga malam hari di depan gedung UNHCR Jalan Kebon Sirih Menteng, Jakarta Pusat, Kamis malam berlangsung ricuh.
Sejumlah wanita pengungsi mengamuk dan berusaha melawan saat akan dievakuasi petugas.
Sejumlah perempuan pencari suaka mengamuk saat petugas Satpol PP akan mengevakuasi mereka dari depan gedung UNHCR di Jalan Kebon Sirih Menteng, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Petugas terpaksa menggotong salah seorang perempuan pencari suaka yang mengamuk.
Ia menjatuhkan diri sambil berpegang.

Evakuasi paksa dilakukan lantaran keberadaan mereka di depan pintu masuk gedung UNHCR dianggap mengganggu ketertiban.
Dengan menggunakan 4 unit bus, lebih dari 500 pengungsi pun akan dikembalikan paksa ke lokasi pengungsian di Kalideres, Jakarta Barat.
Jadi kita sudah komunikasikan dengan baik, begitu juga dari UNHCR.
Perwakilannya meminta kepada kita untuk bisa mereka-mereka ini di.
Kembalikan, diarahkan ke Kalideres.
Para pencari suaka ini bertahan dengan memblokade pintu masuk gedung UNHCR.
Mereka mendesak badan PBB itu segera memberikan negara baru yang bisa mereka huni.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.